Atau menghalangi yang mau ngejar.
Kalau si copet itu sudah terlanjur tertangkap.
Mau dipukulin orang?
Dia akan menjadi pahlawan.
Tenang, tenang, tenang.
Jangan main hakim sendiri.
Orang yang ngasih tahu Om Ubed siapa?
Ada teman saya.
Saya sebut namanya juga percuma.
Kamu gak bakalan tahu namanya.
Kalau Om Ubed ketemu sama orang yang mau nyopet.
Memangnya itu pasti yang nyopet istri Om Ubed?
Bukannya copet itu banyak.
Intinya, saya sekarang lagi dendam sama copet.
Istri saya masa dalam waktu 2 hari dua kali kecopetan?
Pokoknya kalau hari ini saya ketemu copet.
Siapa pun yang dia copet.
Saya mau laporin polisi.
Ini akan menjadi awal dari persoalan yang lebih berat buat kamu.
Kandang ayam kita diacak-acak musang.
Ada tiga syarat untuk bisa kita rekrut adalah.
Udah dua kali ketemu tapi belum ngobrol.
Sebetulnya udah ngobrol, tapi belum pada inti ke persoalannya.
Selalu kepotong sama masalah perut.
Masalah perut maksudnya nafkah.
Bukan istilah, masalah perut beneran.
Kalau lagi ngobrol, baru aja mau sampai ke inti.
Kang Firman Sahpitra.
Mau sampai ke inti, Kang Firman Sapitra udah keburu sakit perut, mules.
Terus rencana kamu gimana?
Sebentar, saya mau cuci tangan dulu.
Ya sudah, sana berangkat.
Kamu mau ke rumahnya?
Lagi di Gedung Merdeka.
Lagi duduk-duduk aja.
Mau ikut duduk duduk aja?
Di Gedung Merdeka.
Ya udah, kamu berangkat sekarang.
Si om yang itu.
si omnya itu yang dulu pernah mau kita ajang kan
Gabung di tim kita. Ternyata rumahnya dekat sama tempat kos aku.
Tadi pas aku mau berangkat, dia lagi berdiri di depan rumah.
Terus negor aku, "Mau berangkat, Neng?"
Tadi waktu kamu berangkat, dia berdiri di depan rumah.
Sekarang duduk melamun di sini.
Saya curiga dia pengangguran.
Kayaknya sih gitu.
Kalau gitu kita pastiin aja dia pengangguran atau bukan.
Miskin atau enggak?
Lemah iman atau enggak?
Kita mau ajak gabung tim kita.
Iya, kan kita disuruh bos cari anggota baru.
Jangan dia deh.
Kayaknya dia om-om genit.
Tuh kan, kita cari yang lain aja.

Saya sudah beres dinas.
Sudah pulang ke rumah.
Sudah bisa kalau mau ketemu di lokasi.
Mau berangkat sekarang?
Saya ganti baju dulu, makan, terus berangkat.
Mau ketemu Kang Pipit ya?
Tadi saya lihat Kang Pipit lewat, janjian.
Iya, saya mau ketemu dia.

ya ya siap
ya siap siap
iya siap siap
karena jika anda kanédor akan banyak juga
kau merasa lebih mahat dengan nanti
Lagi di jalan.
Jalan ke rumah saya mau pulang.
Kan kita udah janjian.
Sekarang mah sudah ingat.
Maksud saya Kang Pipit mau balik lagi atau saya ke rumah Kang Pipit aja?
Ke rumah saya aja tuh.
Waktu itu langsung kabur aja.
Waktu itu ada urusan mendadak.
Jadi enggak mau franchise cilok saya?
Karena ada satu dan lain hal.
Gak bisa kamu jelasin?
Kan kemarin udah.
Barusan kecopetan lagi.
Uangnya di dompet semua.
Pakai ojek, bayar di rumah.
Nggak ada ojek.
Ongkosnya bayar di rumah.
Papa di mana?
Kalau mama pakai taksi, nanti yang bayar siapa?
Di rumah nggak nyimpen uang.
Di bawah semua.
Di dompet yang kecopetan.
Istri saya mau pulang pakai taksi.
Gak ada uang buat bayarnya.
Barusan dia kecopetan.
Jalan.
uangnya di rumah
uangnya di rumah
uangnya di rumah
uangnya di rumah
uangnya di rumah
uangnya di rumah
Iya.
Manis.
Ladang.
Pahit.
uangnya di rumah
Tunggu.
Ya.
uangnya di rumah
uangnya di rumah
kamu di rumah
kamu di rumah
kamu di rumah
Sebentar.
Istri Om Cilok kecopetan.
Sebetulnya kasihan juga semua orang yang kecopetan.
Kalau dipikir-pikir, kita itu jahat ya.
Baru mikir sekarang.
Saya masak airnya dulu.
Nggak ada air termos?
Pakai air termos mah gak enak.
Masak airnya cuma sedikit, sebentar juga ngagolak.
Salah satu alasan aku mau berhenti jadi copet.
Suatu saat ketahuan waktu operasi.
Dibawa ke kantor polisi atau dibakar massa.
Aku juga kepikiran sama orang yang kita copet.
Jang, airnya sudah mateng.
Stok kopi sama gula dari kemarin sudah habis.
aku juga bakal bakal bustu
jika ia datang ke pengantin
di sjendela saya
Lama ya nunggunya?
Mau dihitung dulu?
Nggak usah, saya percaya.
Mau dihitung juga kalau di sini nanti banyak yang lihat.
Girik aslinya mana?
Nanti saya ambil, ditukar sama ini.
Harus ada giriknya dulu.
Nggak usah, saya percaya.
Bisnis memang harus begitu.
Harus saling percaya.
Saya berangkat sekarang.
Oke, kita ketemu di sana.
Dari yang mau pinjam uang, dia nunggu saya di rumahnya.
Mau berangkat sekarang?
Iya, biar urusannya cepat beres.
Waktu diangkot, di kiri kanan kamu ada penumpang lain?
Mereka bareng, turun duluan.
Kamu ingat orangnya?
Kamu gak pernah olahraga.
Kamu tuh kegemukan.
Ini lagi olahraga.
Kalau olahraganya kayak gitu mah.
Nanti yang kurus cuma tangannya aja.
Emak tuh udah tahu nama saya dari dulu.
Tapi kenapa sampai sekarang kalau manggil saya tetap aja Ici?
Makan udah tua, wajar kalau pelupa.
Masa pelupanya terus-terusan?
Jangan dimasukin ke hati.
Sabar ya Syahrini.
Emak baru masuk.
mak baru masuk
mak baru masuk
Thank you.
Thank you.
mak baru masuk
Well.
mak baru masuk
Thank you.
Kopi.
Esi mau ke belakang dulu.
Kenapa malah diam di situ?
Ya udah, sambil nunggu emak.
Buat ngisi waktu luang.
Udah sempet ke toko sepatu?
Beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Belum sempat atau belum ada uangnya?
Belum ada uangnya.
belum ada uangnya
Saya ke sini mau ngasih tahu.
Terus kenapa tuh?
Kang Mus masih manggil Ceu Esy.
Pakai bahasa Inggris atuh, Jang.
Jawabnya selamat datang.
Kamu harus olahraga.
Biar badannya nggak kayak gini.
Olahraga apa?
Saya nggak punya raket.
Nanti kita main badminton sama Susi Susanti.
Gak usah beli raket.
Cari olahraga lain saja.

Gak bisa pakai tabungan dulu?
Kok masih nanya?
Beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.

beberapa santare tapi nasi yang teroleh
Masalah Kang Pipit sama Kang Murad.

Kang Murad sama Kang Pipit sudah lama terkenal satu paket. Masa bilang nggak kenal?
Murad itu orangnya yang mana ya?
Kita semua satu keluarga. Masa saya harus diem aja?
Bilang sama Kang Mus, Murad jahat.
Tabungan kita berapa?
Akang mau ambil sedikit.
Beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Itu tabungan buat si Neng nanti kuliah.
Biar cuma seperak, tapi Esi gak mau uangnya keganggu.
Takut nanti jadi kebiasaan.
Ada keperluan sedikit diambil.
Ada kebutuhan sedikit diambil.
Saya nyerah, Kang.
Firman Sahpitra, Jang.
Soal Kang Murad sama Kang Firman Sahpitra.
Saya lagi berusaha supaya Kang Murad sama Kang Firman Sahpitra damai.
Tapi Kang Pirman Sahpitra.
Kalau nyebut nama lengkapnya.
Saya sebetulnya ngerasa gimana gitu.
Boleh nggak kalau saya nyebut nama panggilannya aja?
Kalau nggak boleh nggak apa-apa.
Kalau kamu merasa nyebutnya Kang Murad sama Kang Firman Sahpitra itu susah.
Kamu bisa menggunakan kata ganti untuk orang ketiga jamak.
Kamu sebut saja mereka.
Kalau Kang Firman Saputranya aja.
Kamu bisa menggunakan kata ganti untuk orang ketiga tunggal.
Saya mau menyelesaikan masalah mereka.
Tapi dia nggak mau.
Kasih tahu Kang Mus, Murad jahat.
Saya belum pernah ke warung kopi Mang Uu.
Saya besok mau ke sana.
Saya mau ditemenin sama mereka.
Ada masalah apa lagi?
Nggak ada masalah apa-apa.
Kopinya nggak diminum?
Masa kita damai.
Tapi Kang Pirman Sahpitra.
Kalau nyebut nama lengkapnya.
Saya sebetulnya ngerasa gimana gitu.
Boleh nggak kalau saya nyebut nama panggilannya aja?
Kalau nggak boleh nggak apa-apa.
Kalau kamu merasa nyebutnya Kang Murad sama Kang Firman Sahpitra itu susah.

Kamu bisa menggunakan kata ganti untuk orang ketiga jamak.
Kamu sebut saja mereka.
Kalau Kang Firman Saputranya aja.
Kamu bisa menggunakan kata ganti untuk orang ketiga tunggal.
Saya mau menyelesaikan masalah mereka.
Tapi dia nggak mau.
Dia malah bilang ke saya.
Kasih tahu Kang Mus, Murad jahat.
Saya belum pernah ke warung kopi Mang.

Saya besok mau ke sana.
Saya mau ditemenin sama mereka.
Ada masalah apa lagi?
Gak ada masalah apa-apa.
Kopinya nggak diminum?
Cek, Kang Mus kenapa?
Udah ah, nyerah.
Yaudah kita pulang aja.
Kamu punya kulkas kan?
Stok bahan bahan buat masak.
Sayur-sayur sama daging mentah.
Gak ada minuman?
Cuma sirup aja.
Kamu gak ngajak emak mampir?
Mak mau mampir?
Kamu sudah bawa uangnya?
Kan gerigi aslinya sudah saya kasih.
Orangnya mau lihat dulu lahannya.
Sebentar lagi sampai.
Itu dia orangnya.
Biar saya yang urus.
Pokoknya Pak Wirya taunya dapat uang sesuai dengan yang Pak Wirya butuhkan.
Saya bukannya mau nagih.
Karena waktu kamu masih beberapa hari.
Saya cuma mau mengingatkan aja, biar kamu gak telat.
Waktu itu nggak dikasih tahu begitu.
Kalau kamu bayar tepat waktu, nggak perlu ada tambahan bunga.

Masalahnya sekarang saya lagi ada masalah.
Sebetulnya masalahnya bukan masalah saya, tapi masalah bos saya.
Orang yang nyuruh saya pinjam uang, dia ditangkap polisi.
Uang pinjaman itu dipakai buat beli motor.
Waktu motornya dipakai, dia kena razia.
Masalahnya motor yang dia beli nggak ada surat suratnya.
Itu bukan masalah saya.
Iya, itu masalah bos saya.
Saya taunya kamu yang pinjam uang. Jadi kamu yang harus tanggung jawab.
Dari kemarin juga udah kepikiran sama saya.
Masalahnya pasti jadi masalah saya.
Terserah masalahnya apa.
Pokoknya uang saya harus balik ditambah bunganya. Kalau enggak, bunganya saya tambah 10% per hari.
Kita kan temen. Temen is temen, bisnis is bisnis. Halo? Halo? Ah! Itu uang saya. Dia yang punya lahan, tapi dia nggak mau pusing. Soal penjualan lahan ini 100% dilimpahkan ke saya. Dia taunya lahan ini.
Bisa turun. Itu udah di bawah harga pasaran. Kata uwa saya nggak apa-apa. Soalnya dia lagi BU, butuh uang. Saya minta waktu sehari buat ambil keputusan.
Jawab. Bos Bubun? Iya. Kamu masih manggil dia bos? Udah nggak boleh. Dia sudah bukan bos lagi. Berarti udah nggak boleh dipanggil bos? Iya. Panggil namanya aja. Siap. Hutang ke siapa?
Masih jualan gorengan?
Sana beli gorengannya.
Terus nanti ke sini lagi.
Kamu berdua lagi apa?
Mau beli dompet?
Iya, Om Ubed mau ke mana?
Lagi nyari copet.
Tadi saya udah naik beberapa angkot.
Terus saya cari di jalan.
Jalan-jalan.
Belum ketemu juga.
Memang Om Ubed tahu copetnya?
Tapi saya bakal tahu kalau ada orang mau nyopet.
Tahu dari mana?
Dikasih tahu sama orang-orang.
Memangnya kalau orang mau nyopet itu gimana?
Biasanya copet itu satu tim.
Minimal dua orang.
yang lain mengawasi dompetnya
Yang lain mengawasi.
yang lain mengawasi
Kalau yang nyopet itu ketahuan.
Dia akan berusaha kabur.
Dan temannya akan berusaha menghambat atau menghalangi yang mau ngejar.
Kalau si copet itu sudah terlanjur tertangkap.
Mau dipukulin orang?
Dia akan menjadi pahlawan.
Tenang, tenang, tenang.
Jangan main hakim sendiri.
Orang yang ngasih tahu.

Ada teman saya.
Saya sebut namanya juga.
Kamu gak bakalan tahu namanya.
Kalau Om Ubed ketemu sama orang yang mau nyopet.
Memangnya itu pasti yang nyopet istri Om Ubed?
Bukannya copet itu banyak.
Saya sekarang lagi dendam sama copet.
Masa dalam waktu 2 hari?
Dua kali kecopetan.
Kalau hari ini saya ketemu copet.
Siapa pun yang dia copet.
Mangga atuh kalau mau nyari copet mah.
Saya mau nyari dompet.
Nama kamu berdua?
Mangga atuh kalau mau nyari dompet.
Ini gorengan Bang Jaki.
Bala-bala gehu pis.
bikin teh panas manis
Kamu makan.
bikin teh panas manis
Memangnya.
Kenapa?
bikin teh panas manis
Waktu aku bilang mau berhenti nyopet.
Terus bilang mau jualan cilok.
Siapa yang menginspirasi kamu?
Yang saya beli ciloknya.
Terus bos saeb nanya, siapa namanya? Ubed.
Berarti Om Ubed kenal sama Bos Saeb.
Terus mungkin yang ngasih tahu Om Ubed soal copet itu Bos Saeb.
Mang, termosnya kosong.
Masak dulu atuh, sedikit aja.
Asal cukup buat bikin teh manis panas.
Jangan-jangan istri Om Ubed itu salah satu korban kita.
Kan tadi waktu istri Om Ubed telepon, bilang kecopetan, kita lagi sama dia.
Kan istri Om Ubed dua kali kecopetannya.
Mungkin yang pertama itu kita copetnya.
Kalau memang iya.
Om Ubed tahu, kita bisa dilaporin ke polisi.
Bala-bala gehu pisgor.
Waktu aku bilang mau berhenti nyopet, terus bilang mau jualan cilok.
Bos Saeb nanya, siapa yang menginspirasi kamu?
Aku bilang tukang cilok yang saya beli ciloknya.
Terus bos saeb nanya, siapa namanya? Ubed.
Berarti Om Ubed kenal sama Bos Saeb.
Terus mungkin yang ngasih tahu Om Ubed soal copet itu Bos Saeb.
Termosnya kosong.
Masak dulu atuh.
Asal cukup buat bikin teh manis.
Istri Om Ubed itu salah satu korban kita.
Kan tadi waktu istri Om Ubed telepon, bilang kecopetan, kita lagi sama dia.
Kan istri Om Ubed dua kali kecopetannya.
Mungkin yang pertama itu kita copetnya.
Kalau memang iya, terus Om Ubed tahu, kita bisa dilaporin ke polisi.

Kamu bukannya lagi masak air?
Cuma buat bikin teh manis.
Kalau masak air cuma sedikit, harus ditungguin.
Air mah nggak ada istilah hangus atuh, Mang.
namanya kitacience deskripsi
itu yang apa
pek yang demikian
Lagi di rumah Mang Pipit.
Tapi airnya baru dimasak.
Mang Pipit sama Mang Murad sudah baikan atau belum ya?
Gak tahu. Nanti saya tanya.
Kamu ada apa nelpon saya?
Mereka itu sudah lama satu paket.
Sudah jadi legenda.
Masa sekarang marahan?
Kalau kita mah jangan pernah marahan seperti mereka ya.
Udah dulu atuh.
Saya masak airnya udah mateng.
Mau bikin teh manis panas dulu buat Mang Pipit.
Kenapa saya nggak disisain?
Ya mau atuh, Mang.
Kenapa tadi kamu gak bilang?
Kan tadi saya udah nyomot satu.
Terus sama Mamang disuruh bikin teh manis panas dulu.
Kirain tadi teh.
Kalau Om Ubed enggak.
Tapi kalau Ubed tukang cilok, saya sangat mengenal dia.
Ubed tukang cilok.
Dia yang menginspirasi kamu buat berhenti jadi copet, kemudian mau ikut ikutan jualan cilok.
Dia itu sejatinya sama seperti kita.
Salah satu copet terbaik di kota ini.
Tapi sayang di saya, dia menyanyiakan bakatnya itu dan beralih jadi tukang cilok.
Pernah satu tim sama bos?
Kami dulu partner.
Kenapa dia berhenti jadi copet?
Dia tergoda untuk jadi orang yang bisa dibilang masuk ke dalam kategori orang dengan pekerjaan yang penting halal.
Saya juga dulu pernah terjerumus ke dalam jurang kebaikan.
Mencari uang dengan pekerjaan lain.
Jadi superhero abal-abal di sekitar Gedung Merdeka.
Jadi teman selfie para wisatawan, baik lokal maupun interlokal.
Hanya uang yang tak seberapa.
Donasi dari para wisatawan yang berfoto selfie dan rasa gerah yang luar biasa.
Karena saya harus berpakaian superhero abal-abal itu.
Saya pun kemudian memutuskan untuk berhenti dan kembali ke profesi lama.
Meramaikan kembali kasanah percopetan di kota ini.
jadi bukannya bisa

Assalamualaikum.
tiada tersenara yang masalah
baiklah makasih ini
Ini kopinya.
kita tidak tahu where selesai

Lagi senam ya?
Saya masuk ya, Kang.
Baju olahraga emak jangan lupa disetrika.
Mau dipakai sekarang?
Buat latihan badminton.
Nyetrikanya nanti siang ya, Mak.
Sekarang mau nyuci dulu.